Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda Sidoarjo memperkirakan potensi angin kencang di beberapa daerah di Jawa Timur masih akan terjadi hingga 2 Maret 2022.
Potensi angin kencang ini disebabkan adanya aliran massa udara dari benua Asia, serta adanya pusat tekanan udara rendah dari 1002 milibar menjadi 999 milibar di wilayah utara Australia.
Tekanan rendah ini mengakibatkan adanya peningkatan kecepatan angin hingga 35 knot atau setara 65 km per jam di wilayah Jawa Timur, salah satunya Surabaya. Bahwasanya ada tekanan rendah di wilayah fenomena tekanan daerah tekanan rendah di wilayah utara Australia. Jadi kalau kita bicara tentang meteo itu kan skalanya luas, Mbak ya. Kita juga nggak bisa bahas skalanya hanya Jawa Timur saja. Tapi di tempat lain itu tentunya berkaitan. Itulah namanya cuaca, dinamika atmosfer. Maka keterkaitan antara fenomena di satu tempat itu berkaitan dengan tempat lainnya. Nah, dalam hal ini yang kita tahu kan bahwasanya prinsip pergerakan angin itu kan bergerak dari daerah bertekanan tinggi ke tekanan rendah ya. Nah, saat ini di wilayah Australia itu sedang terjadi daerah tekanan rendah. Maka otomatis udara itu masuk udara bergerak dari wilayah Indonesia ke Australia tadi. Nah, kebetulan melewati di wilayah Jawa Timur. Nah, dampaknya juga terjadi, Mbak, di wilayah Jawa Timur. Angin kencang yang
Jalan. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Surabaya melakukan berbagai upaya antisipasi. Salah satunya adalah penebangan pohon. Kayak kemarin kita mendapati data ada 3 lokasi pohon tumbang. Pemangkasan perantingan itu hampir tiap hari dilakukan. Hampir tiap hari dilakukan, bukan hampir, memang tiap hari dilakukan perantingan, pemotongan ranting bagi, apalagi banyak sekali laporan masyarakat yang untuk melakukan perantingan pohon karena dikhawatirkan dengan kondisi rumah mereka, takutnya rumah mereka terkena pohon tumbang dan sebagainya. Cuaca ekstrim ini hampir merata di seluruh
Sejumlah wilayah di Jawa Timur seperti wilayah Madura, Kota Surabaya, Sidoarjo, Lamongan, Gresik, Tuban, Banyuwangi, Kota Batu, dan Malang perlu mewaspadai potensi terjadinya angin kencang ini.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.